Nah, hai. Ngasih makan Putra Kidul Tamagotchi udah, sholat udah, gosok gigi udah, saatnya.
Mamanya Putra Kidul bobo.
Kamu kenapa nangis? Ada apa ini, sayang? Kenapa? Hah? Ada apa, Elsa?
Mungkin cuma mereka yang bisa bikin Nino tetap ada di sisi gue.
Bantu aku mempertahankan pernikahanku sama Nino.
Selama ini aku ngerasa hilang percaya diri aku.
Aku takut Nino berpaling dari aku, Ma. Aku gak mau.
Bangun, Elsa. Bangun, nak, bangun. Ayo.
Tenang aja ya, oke? Udah, jangan khawatir ya.
Tapi aku tetap aja takut, Ma.
Aku tuh selalu berharap Nino mencintai aku.
Tapi kayaknya itu bakalan sia-sia.
Dan sekarang aku ngerasa kalau Nino bakal ninggalin aku, Ma.
Kamu jangan khawatir ya.
Kamu jangan berpikir terlalu jauh.
Kalau kamu begini terus.
Udah, kamu tenang aja.
Kamu sekarang masuk kamar.
Tenangin diri kamu.
Juga sama kamu udah.
Udah gak usah terlalu khawatir gitu ya.
Semoga aja cara ini berhasil.
Pak Randy, iya ini ada titipan.
Ini.
Masa saya datang sendirian sih ke undangan mantan?
Papa minum dulu obatnya ya.
Jamnya soalnya.
Terima kasih, Pak.
Kita harus bisa mempersatukan Elsa sama Nino lagi, Ma.
Kalau pernikahan mereka semakin gak sehat.
Nantinya akan semakin susah untuk dipertahankan.
Iya sih, Pa.
Mama pikir juga begitu.
Awalnya mama juga memang gak mau ikut campur urusan anak anak kita.
Tapi kalau sekarang salah satu dari mereka udah minta tolong ke kita, Pak.
Itu artinya kan mereka masalah besar.
Kita harus bantu gimana pun caranya.
Baru berapa tahun nikah.
Tiap hari kerjanya ribut aja.
Pokoknya pernikahan mereka.
Harus bisa langgeng seperti kita.
Apa yang harus kita lakukan?
Agar kita bisa memperbaiki hubungan mereka.
ini lelaki heather
Tapi Andin malah gak percaya.
Rayakan hari spesial kalian.
4 bulan pernikahan juga belum.
Tampil semenarik mungkin di depan pasangan.
Oke gitu ya.
Gosok gigi udah.
Mamanya Putra Kidul.
Aduh, siapa sih ini?
Malam-malam jam segini tuh masih telepon aja.
Besok Randy pagi-pagi ke rumah ya.
Tiga atau empat style sekalian ya.
Sekalian sama saving saya juga.
Mas Al mau ke mana?
Kan Mbak Andin lagi di rumah sakit.
Kenapa kok Mbak Andin ditinggal-tinggal?
Ya saya di rumah sakit lah.
Nah, terus habis itu Mas Al.
Ngapain kok nyuruh Kiki sambil bawa jas segala?
Emang nanti di rumah sakit bakal ada mau meeting, Mas?
Kerjain aja bisa nggak?
Dokter ingin bicara sama Bapak.
Ajak siapa ya?
Dari saya kerja sama Pak Al.
Saya sibuk banget.
Sampai gak sempat buat cari pasangan.
Silahkan duduk, Pak Al.